Sebaiknya jangan kau paksa Ratih untuk berbicara.
Dia ini masih sangat ketakutan.
Semakin kau paksa, semakin dia tidak bisa bicara.
Jangan takut, Ratih. Ini Romo.
Tidak akan ada orang yang berani mengganggumu lagi.
Biarkanlah Ratih ini menenangkan diri dulu.
Besok kalau keadaannya sudah tenang, baru kau tanyakan apa yang sebenarnya terjadi.
Iya, Nyi. Terima kasih sudah menolong Ratih.
Tidak usah berterima kasih. Ratih ini sudah seperti anakku sendiri.
Kalau sampai hilang.
Kakang mencari ini.
Ternyata kamu yang menemukannya.
Aku benar-benar panik ketika sadar rencanaku terjatuh.
Apa yang kamu lakukan?
Apa yang sudah Kakang lakukan pada Ratih di Candi Walandit?
Dari mana dia tahu yang kulakukan pada Narirat?
Kepada kakakmu sendiri memperlakukanku seperti ini.
Benar-benar tidak tahu sopan.
Kakang yang tidak sopan.
Kakang sungguh bejat.
Apa yang sudah Kakang lakukan pada

Ajar. Dia kembali.
Melakukan sesuatu, Kakang.
Kita harus mendapatkan kotak kayu itu, Kakang.
Kitab ini sudah aku dapatkan. Sebaiknya kau menyerah.
Sebentar lagi, dia juga akan mati. Hari sudah mulai gelap.
Dan hutan yang rapat ini akan menyulitkan kita untuk mengajarnya.
Sudah kita dapatkan, Kakang.
Sebaiknya kita segera kembali ke Kadipaten.
Katakan, apa yang sudah Kakang lakukan pada Ratih?
Lekas katakan, atau aku akan terus menyakitimu.
Aku akan katakan. Baik.
Tapi kau lepas dulu tanganku.
Tidak akan. Sebelum Kakang mengatakannya.
Bukan aku yang melakukannya, Kamandanu.
Aku menemukan lencana Kakang di Candi Walandit.
Guru, sungguh tega guru meninggalkan.
Aku. Sekarang bagaimana aku
Lebih baik dihancurkan.
Jatuh ke tangan pendekar-pendekar jahat itu.
Kitab ini seperti kata guru.
Kalau guru tidak menyusulku?
Maka aku harus memusnahkan kitab ini.
Apa yang terjadi, Ratih?
Kamu menghilang ke mana?
Apa yang terjadi dengan Ratih?
Tidak mungkin aku menceritakan sekarang apa yang sebenarnya terjadi.
Aku harus mengarang cerita lain.
Aku tidak tahu.
Aku tadi tidak sengaja menemukan Ratih di hutan dekat Padang Ilalang.
Dalam keadaan linglung dan kebingungan.
Ya, seperti yang kamu lihat sekarang ini.
Dewata yang Agung.
Apa yang terjadi dengan Ratih?
Katakan apa yang terjadi, Ratih.
Sebaiknya jangan kau paksa Ratih untuk berbicara.
Dia ini masih sangat ketakutan.
Semakin kau paksa,
Semakin dia tidak bisa bicara.
Jangan takut, Ratih.
Tidak akan ada orang yang berani mengganggumu lagi.
Biarkanlah Ratih ini menenangkan diri dulu.
Besok kalau keadaannya sudah tenang.
Baru kau tanyakan apa yang sebenarnya terjadi.
Terima kasih sudah menolong Ratih.
Tidak usah berterima kasih.
Ratih ini sudah seperti anakku sendiri.
Oh ya, sudah malam.
Aku harus segera pulang.
Baik, baik, baik.
Iya, kami melakukannya.
Tapi karena kami saling menyukai.
Bukan karena paksaan.
Lantas apa masalahmu dengan itu, Kamandanu?
Apa karena Nari Ratih kekasihmu?
Sejak kapan kalian menjadi kekasih? Hah?
Berdebah. Kakang pantas untuk dihajar.
Kakang benar-benar keji.
Sampai hati kakak melakukan hal itu.

Aku
kakang pantas itu dihajar
kakang benar benar kecil

tapi rv itu terlalu jarang
rasanya kau jangan rugi malam degli sana
Itu lencana yang kamu banggakan.
itu bias malah ada ke trusun suatu calor nasi juga harus dihhasi
Dari binatang bejat.